Kita ke dalam negeri, Iwan Budianto ditetapkan sebagai pelaksana tugas Ketua Umum PSSI.
Iwan menggantikan posisi Gusti Randa yang sebelumnya ditunjuk sebagai pelaksana harian Ketua Umum PSSI sejak 19 Maret lalu.
Dikutip dari cnnindonesia.com, salah satu komite eksekutif PSSI.
Refrizal mengatakan penetapan Iwan Budianto sebagai pelaksana tugas ketua umum diputuskan dalam rapat di Hotel Sultan pada Kamis malam.
Menurut Febrizal, dengan ditahannya Joko Driono dan sesuai dengan aturan statutanya.
Maka pemilihan Iwan itu otomatis karena posisinya sebagai wakil ketua umum PSSI saat ini.
Refrizal menambahkan naiknya posisi Iwan Budianto membuat Gusti Randa yang sebelumnya ditugaskan menjadi ketua harian batal demi statuta.